Dukungan terhadap Timnas Indonesia U23 terus mengalir.
Jelang laga versus Irak untuk memperebutkan tempat ketiga.
Termasuk dari diaspora Indonesia di Qatar.
Dan saudara, kini sudah bergabung bersama Indonesia Update.
Darwanto Simatupang, diaspora Indonesia di Qatar.
Selamat siang waktu Indonesia, selamat pagi waktu Qatar, Mas Darwanto.
Selamat pagi, Mbak. Di sana selamat siang.
Ya, Mas Darwanto, ini kan jelang timnas U23 versus Irak besok.
Dukungan apa nih yang kira-kira sudah disiapkan supporter timnas di sana?
Ya, dukungan supporter diaspora Indonesia di Qatar ini sangat antusias, Mbak ya.
Jadi bisa kita lihat besok itu adalah ajang untuk sekalian mempromosikan budaya Indonesia.
Jadi banyak yang memakai pakaian-pakaian adat dari berbagai daerah.
Yel-yel yang begitu membuat semangat untuk tim kita bertanding esok ya.
Jadi banyak sekali sebenarnya persiapan.
Dilakukan. Begitu juga dengan banner-banner, bendera yang besar, dan juga persiapan-persiapan lainnya.
Keren sekali ya Mas Darwanto menyiapkan memakai baju daerah ini.
Berarti sudah lama dong persiapannya untuk bisa mendapatkan baju daerah khas tanah air.
Jadi ketika kita tahu akan ada pertandingan.
Indonesia masuk di AFC Under 23 ini, semua persiapan sudah dilakukan jauh-jauh hari.
Jadi bukan ketika hari pertandingan saja, tapi sebelumnya kita sudah persiapan begitu banyak.
Begitu juga dengan tim Ultras Garuda yang ada di sini yang dibentuk.
Mereka juga sangat aktif untuk memberikan informasi dan juga memberikan bantuan untuk membeli tiket misalnya.
Jadi itu memang banyak persiapan-persiapan yang telah dilakukan oleh.
Diaspora Indonesia di Qatar ini, Mbak.
Ini kan kita tahu bahwa di setiap pertandingan timnas tiket selalu sold out.
Apakah ini warga dan para supporter sendiri yang membeli tiketnya, Mas Darwanto?
Ya, itu ada dua option. Salah satunya adalah kita bisa membeli sendiri melalui platform Haya.
Dan juga Ultras Garuda bersama dengan KBRI juga bekerja sama di sini, Mbak.
Untuk memblok beberapa tiket yang akan di-share kepada para
Jadi bisa dilihat juga ketika pertandingan Indonesia melawan Uzbekistan.
Pada keesokan harinya tiket dibuka untuk pertandingan untuk juara tiga, yaitu antara Irak dan Qatar.
Dalam waktu satu hari tiket langsung habis.
Dan untuk pertandingan final, tiketnya masih banyak.
Jadi bisa kita lihat bagaimana antusias warga Indonesia untuk menonton Piala AFC Under 23 ini.
Dibandingkan dengan piala final nantinya.
Bahkan untuk perolehan juara tiga, pembelian tiket lebih laris manis.
Sudah sold out, sedangkan final masih banyak.
Tiket sudah dibeli, sudah mempersiapkan baju apa yang akan dipakai untuk menonton pertandingan ini.
Apalagi biasanya bentuk dukungan yang biasa diberikan diaspora dan warga Indonesia yang ada di sana, Mas Darwanto?
Ya, jadi di sini juga kita biasanya memberikan support pada tim timnas kita.
Di mana kita juga memberikan mereka, walaupun misalnya seperti kemarin ya, kita tahu bahwa kita kalah untuk pertandingan melawan Uzbekistan.
Tetapi tim-tim Ultras Garuda dan juga warga tetap memberi semangat, memberikan support.
Baik itu di sosial media maupun langsung.
Mendatangi ke tempat mereka.
Jadi ini emang sangat banyak sekali bantuan-bantuan ataupun juga support yang diberikan warga negara Indonesia untuk mensukseskan acara ini.
Mas Darwanto, besok pertandingannya jam berapa?
Dan biasanya berapa jam sebelum pertandingan persiapan para supporter di sana?
Jam berapa sudah mulai ramai biasanya?
Biasanya sebelum pertandingan itu 2 sampai 3 jam sudah di sana.
Dan sebenarnya gate-nya dibuka itu 2 jam sebelum pertandingan ya.
Tetapi walaupun gate untuk masuk ke stadion belum dibuka, para supporter dan juga pendukung timnas kita sudah pada berkumpul di luar.
Mereka menyanyikan lagu-lagu kebangsaan dan juga yel-yel yang mengobarkan semangat kepada timnas kita dan juga kepada para penonton di sekitarnya.
Berarti 2 sampai 3 jam sebelum pertandingan itu para supporter sudah berkumpul menunggu di luar.
Jam berapa besok Mas Darwanto pertandingannya?
Besok 6.30 kalau tidak salah saya ya, 6.30 malam waktu Qatar.
Harapannya apa Mas Darwanto untuk Timnas U23 menghadapi Irak besok?
Timnas kita saya perhatikan untuk pertandingan kemarin emang.
Kurang mengeluarkan semua bakat dan juga tekniknya.
Dan saya yakin tim kita juga sudah belajar dari kekalahan sebelumnya.
Jadi kemenangan timnas Indonesia untuk pertandingan esok adalah pasti dan akan menjadi kenyataan.
Baik, Mas Herwanto, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Indonesia Update.
Jaga kesehatan biar besok menularkan semangat juga untuk
Terima kasih banyak Diaspora Indonesia di Qatar.
Mas Darwanto Simatupang. Selamat siang waktu Indonesia, selamat pagi Mas Darwanto.